Sedikitnya 73 orang dari dua dusun di Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang
Ini memilih untuk mengungsi sementara waktu di kantor desa setempat setelah material vulkanik.
Dari Gunung Semeru terbawa banjir pada Jumat petang. Banjir mengalir ke sejumlah sungai, di
Antaranya Sungai Bondeli yang melewati desa tersebut. Sebagian warga mengungsi, terutama
Para wanita dan anak-anak. Banyak warga mengaku ketakutan jika harus kembali ke rumahnya karena
Banjir yang membawa material vulkanik dari gunung api tertinggi di Pulau Jawa itu sangat besar.
Adanya banjir susulan, soalnya banjir dari Semeru ini nggak bisa diprediksi, Pak. Datangnya tiba-tiba, kadang.
Di sini nggak hujan, di atas hujan, itu banjir besar. Tiba-tiba ada banjir besar gitu, itu sama sekali.
Nggak bisa diprediksi. Dan kalau sampai ya di besuk Marpa itu meluap, efeknya bukan cuma Kamar Kajang.
Sementara itu, pemerintah Desa Sumberwuluh hanya mampu memberikan bantuan makanan dan perlengkapan.
Untuk tidur. Sedangkan untuk kebutuhan lainnya, pemerintah desa masih akan berkoordinasi dengan
BPBD Lumajang. Untuk saat ini yang mengungsi di balai desa itu ada 73, yang itu terdiri dari
Anak-anak, balita, dan orang tua dewasa. Penanganan sementara dari pihak desa bagaimana untuk Kita
Pendataan dan memberikan yang apa yang diperlukan oleh warga. Dan selain itu mungkin dari titik dari.
Ini itu ada lagi yang tadi pas waktu kejadian banjir itu di Kebondeli Selatan juga warga merasa.
Ketakutan dengan adanya getaran banjir yang seperti itu. Selain Sungai Bondeli, banjir lahar dingin juga
Menerjang Sungai Leprak dan Sungai Curah Kobokan yang berhulu di Gunung Semeru. Banjir yang terjadi
Pada Jumat petang tergolong besar, sebab getaran banjir di pos pengamatan Gunung.
Api Semeru mencapai

Lumajang, Jawa Timur.